Ke Pak Prabowo semua gitu. Kemarin Projo deklarasi.
Oh, itu emang lu emang udah ada rencana atau emang gara-gara pandemi aja pulang?
Nanti diselesaikannya dengan mediasi, jalan damai.
Karena kan jelas sebetulnya di dalam Perpres ini ada sanksi, beberapa sanksi bahkan bisa penundaan, pemberian jaminan sosial.
Tapi jujurnya itu tantangan itu adalah kesulitan yang harus dihadapi oleh King Charles.
Senang sekali melihat Dita dan Pak Dubes di Korean Corner Connected malam hari ini.
Kemudian Badan Pangan sudah menyelesaikan beberapa harga acuan pembelian untuk semua produk.
Dan menurut Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi, Whoosh ini memiliki kepanjangan dari waktu, hemat, operasi optimal, dan sistem handal.
Mendapatkan atlet yang baik.
Wisata kita. Iya, dan kita mendengar ada kasus warga negara asing di Bali misalnya, dan ternyata dia inilah semacam grooming ya terhadap anak-anak yang dia temani lah begitu. Jadi.
Kadang-kadang air pasang itu ada hambatan masuk.
Dan kenapa kita lihat bagaimana untungnya meningkat dari 13, 124 ke 240. Kalau tambah yang non cash dari Gado 300.
Pasalnya kenaikan harga pangan ini tidak hanya 1.000 atau 2.000.
Refugee backgrounds often have more barriers, system barriers, language barriers, cultural barriers, immigration barriers.
Jadi memang kita sudah sepakat sebetulnya untuk pemeriksaan PCR yang dengan metode konvensional.
Mas, kebetulan. Tahun lalu itu Battle Brawl.
Something that we know best gitu loh. Kenapa aku bikin kopi Korea?
Cuman buat perkembangannya ya tergantung fase latihannya gitu.
Dan juga bulan November diharapkan kita akan kembali lagi.
Dan juga para pemain kita seperti Marcelino saat ini bermain di Divisi 2 Belgia.
Gak diberi, maksudnya itu gak dikasih tahu aturannya.
Bahkan belum di rata-rata pun enggak.
Ini apakah juga dilakukan oleh Direktorat Jenderal Pajak?
Ngebahas soal itu, kita bahas dulu soal pertandingan final nih.
Dan untuk mengetahui kewajiban penyertaan STRP ini,
Verifikasi dilakukan oleh Badan Kepegawaian Negara misalnya.
KIPI ini angkanya sangat kecil.
Nah, kalau memang kan ada panduan ya Mbak Desi ya.
Kita biasa kan kalau dalam politik itu.
Sampai sekarang ini masih dilanjutkan lah.
Saya sebagai perempuan ready enggak gitu loh.
Kalau cerita Bapak sendiri sebagai polisi nih.
Itu yang sebetulnya menyebabkan kemudian angkanya turun. Gitu.
Oke, nah kalau Bichon sendiri uniknya apa nih kok? Tadi selain hypoallergenic, kemudian juga cleanliness banget.
Proses yang telah dilakukan itu yang disalahkan itu penyelenggara atau KPU.
Sisi lain barangkali sebagai sebuah data, Mas.
Setuju gue kalau itu.
Nah, masalahnya itu di outdoor supply ini tidak terpasang filtrasi yang tepat untuk kondisi yang kita ada di luar.
Alhamdulillah kan Bio Farma juga sudah membeli biangnya, kemudian mengolah.
Ini terjadi jam 2 malam.
Apalagi kalau kemudian kita lihat bisa 70.000 atau 80.000 per hari ya, walaupun tidak bergejala, pasti akan beban yang sangat berat pada fasilitas pelayanan kesehatan.
Jadi ada reason misalnya kalau kedelai di Indonesia butirannya kecil.
Nah, ini sudah jelas pelanggaran.
Yes, betul. Widi juga tuh kayak dia. I see, Iya. Dia.
Jadi memang pendapatnya tidak sama dan saya sebetulnya merasa kecewa dengan. Lebih bingung.
Kita juga nggak bisa kontrol betul gitu ya, apa sebabnya kemudian muncul begitu.
Salah satunya sate kakul ini.
Atau upaya penerimaan gratifikasi maupun korupsi.
Quran. Nah, yang pengen mungkin kita ketahui ya, sekarang lagi bulan Ramadan orang-orang kan berlomba-lomba gitu.
Rata rata itu berapa ininya ukuran kualitasnya?
Jadi dia bisa tahan ya 6 jam lebih sampai 10 jam pun dia masih tetap dingin.
Prinsip dasarnya adalah, Mbak, bahwa setiap warga negara Indonesia berhak mendapatkan pelindungan dalam hal layanan kesehatan.
Oke, di Qatar baru jam 1 siang, Pak Sumarji ya.
Ketika udah bisa jadi praktek dokter umum ini juga.
Itu artinya belum dalam bulan ini.
Penjara ini mulai dipakai tahun 1900.
Jadi lebih fun untuk cari keringat, fisik, dan nostalgia.
Jadi apa pun nanti yang diputuskan oleh Mahkamah Konstitusi ya kami akan laksanakan.
Jadi ya mau nggak mau polusinya ada.
Tapi tidak sampai kepada benar-benar ikut perang langsung di lapangan.
Pertanyaan saya gini Pak, ini juga kalau di.
Lela atau sangat tinggi untuk melakukan upaya korupsi.
Itu yang Kementerian Agama ingin menggunakan ini sebagai perspektif gitu. Ada, mohon maaf.
Kan fashion show. Nah, ini yang pertama kali saya kira dilakukan itu. Ya, Bapak memang. Jadi buku saya memang banyak sebenarnya pendekatan budaya itu dan that's our strength, our culture sebenarnya juga. Ya, jadi saya tadi mau mengatakan.
Tetapi itu kembali lagi kepada yang bersangkutan.
Tapi itu juga harus menjadi perhatian kami.
Untuk varian fruit, isiannya potongan aneka buah-buahan segar seperti jeruk, anggur, pir, kiwi, stroberi, dan biji selasi.
Ia diduga terima gratifikasi 7 miliar rupiah dari seorang pengusaha yaitu Helmut Hermawan.
Mesnya satu gedung gitu udah.
Yang final and binding itu.
Jadi saya jujur aja, saya ini dari kecil kan memang.
Sial, thank you banyak ya Sial waktunya Sial.
Artinya ada sekian ratus orang yang berduka.
Ini ke depan apalagi sih Pak, kira-kira Pak imbauan dari OJK gitu Pak?
Tetapi saya melihat dalam beberapa tindak lanjut yang diambil oleh KPU.
Para pemain, khususnya yang 4 pemain yang disebutkan tadi ini dinilai layak ya Pak.
Sementara kebutuhan idealnya 45 ribu ton.
Kalau di akhir tahun bersama-sama ya tentu akan terjadi kerumunan.
Di ujungnya kemudian dia tidak banyak mendengar orang, dia tidak banyak mendengar kritik, dia lebih senang melakukan segala sesuatu sesuai dengan kehendaknya, semena-mena lah kalau kata dalam istilah bahasa Indonesia.
Baik untuk pelaku maupun untuk konsumen gitu ya.
Karena liganya cewek sendiri, Srikandi.
Satu dan di daerah lain tentu tidak sama.
Dan juga speed dan pace-nya itu bagaimana.
Kita harus mengambil peran kita.
Dari pemilik truk secara cuma-cuma. Di posko pakan ternak, bantuan-bantuan tidak hanya
Agar minimal itu mengurangi lah secara bertahap hal-hal semacam ini gitu.
Bahkan kalau ngomongin Gerindra.
Mas Suryanto dan Mas Adi, sebelum kita membahas lebih jauh mengenai Anies,
Bahwa harga KRL yang ditawarkan oleh Tiongkok tidak jauh berbeda dengan PT Inka.
Amel, jadi efektif mulai besok penumpang harus membawa STRP atau surat keterangan dari pemerintah daerah.
Tapi setidaknya SDM meningkat gitu kualitasnya.
Jadi ini membuka peluang dan harapan bahwa Bank Sentral Eropa itu bisa menahan.
Pemilik usaha kerupuk mengakalinya dengan bantuan oven.
Sarapan memang menjadi sumber energi penting untuk beraktivitas dari pagi hingga siang hari.
Dari situ sih penguntungan kehasilannya.
Karena pembukaan ekonomi Tiongkok itu positif sekali bagi pariwisata.
Beberapa bulan terakhir ini sekitar 20%-nya adalah sebenarnya yang ada paket instrumen. Jadi Gizi dan
Profesor Karibidis mengatakan para pengguna iPhone 12 di Australia tidak perlu khawatir.
Apa mungkin ada tempat atau mungkin makanan yang paling dirindukan kalau datang ke Indonesia itu wajib gitu makan itu?
Atau tidak memiliki anak. Tapi waktu itu alasannya karena katanya ini adalah cara alami untuk melawan penuaan, anti-aging.
Ya, alhamdulillah, walaupun saya hanya buruh tani.
Efektif karena bisa langsung berangkat.
Bahan-bahan ini kemudian ditenun untuk membentuk pola yang membuat benda-benda rumit seperti keranjang, mangkok, tali, dan jaringan.
Yaitu menyediakan altar sembahyang bagi penganut agama Buddha.
Yang berhak mengasuhnya kalau kondisinya bapaknya sedang dalam penjara.
Ini harusnya melihat video rekaman ulang.
Bisa bertahun, berpuluh-puluh tahun, artinya.
Kejadian di Korea Selatan menimbulkan rasa penasaran tentang bagaimana pengoperasian emergency exit pada pesawat.
And sometimes it's just word of mouth as well.
Yaitu Megawati Soekarno Putri.
Triliun untuk 7,8 juta ton pupuk kombinasi.
Saya yakin teman-teman tidak akan berhenti.
Ombak. Dengan segala prestasinya, Rio Waida dapat dikatakan menjadi wajah surfing Indonesia saat.
Sempet pindah ke Bandung sebentar.
Karena saya yakin orang-orang Indonesia pasti bangga bisa melihat anak-anak Indonesia bisa menjadi raja di olahraga ini.
Kemudian kan Nover lagi belajar. Nah, ini saya mau nanyain kenapa milih spotnya tuh di JPO Pinisi atau JPO Karet ini buat belajar.
Namun tidak semua hasil dari mesin cetak sesuai dengan kualitas yang diinginkan.
Jadi dia banyak protes sama kami, Mas.
Setelah sentimen anti Syiah itu menguat.
DPR, dan juga tentunya setelah mendapatkan rekomendasi juga dari badan intelijen.
Jadi nanti kalau sembuh yuk ke pasar Wonokromo tuku segone Pak Bambang itu.
Dengan asumsi itu sebagai salah satu magnet bahwasanya mereka bisa memberikan kenyamanan.
Karena pihak pengembang dianggap tidak melaksanakan kewajibannya.
Itu kalau kita lihat data-data yang ada bahwa sebenarnya sudah terlihat mulai Januari.
Jadi Pak Presiden dalam beberapa kesempatan saya mendampingi beliau panen raya, panen di Kebumen, panen di Ngawi, kemudian ke Sragen gitu ya.
Dan kebakaran, kerusuhan selalu mewarnai sejumlah lapas di tanah air.
Itu yang pertama. Kemudian ada yang nanya, saya bilang ya saya dengar sih begitu.
Partai Demokrat menghendaki Mas AHY.
Aku gak bisa milih, dua-duanya ini banget.
Kalau dia parsial ya selalu kita tanya sebenarnya ke pasien.
Nominalnya itu 2 juta per bayi.
Proposal pun telah masuk ke KAI Komuter.
Dan kali ini saya akan ajak Anda untuk jalan-jalan melihat suasana sore hingga malam hari di ibu kota DKI Jakarta melalui halte-halte.
Untuk yang tes cepat memang beberapa rumah sakit.